Pemerintah telah menyiapkan sejumlah program untuk menghidupkan Bandara Internasional Kertajati, Majalengka, Jawa Barat yang saat ini masih sepi.
Di antaranya pemberangkatan umroh asal Jawa Barat, lalu lintas kargo, dan promosi pariwisata.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi bersama Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil dan perwakilan sejumlah instansi terkait.
Rabu siang bertemu dalam acara bertajuk Ngapung Bareng Ti Kertajati atau Terbang Bersama dari Kertajati di Bandara Internasional Kertajati atau BIJB, Kabupaten Majalengka.
Acara ini membahas strategi untuk lebih mengenalkan dan meningkatkan minat masyarakat untuk menggunakan Bandara Kertajati.
Dalam kegiatan promosi tersebut, Menteri Perhubungan menyatakan sudah menyiapkan sejumlah program yang diyakini mampu meningkatkan minat masyarakat.
Terutama di kawasan Jawa Barat.
Untuk menggunakan bandara ini.
Program tersebut di antaranya pemberangkatan jemaah umrah asal Jawa Barat dan pemusatan lalu lintas barang atau kargo yang selama ini menggunakan Bandara Soekarno-Hatta.
Serta penjualan paket-paket wisata yang banyak tersebar di Jawa Barat, khususnya di daerah utara Jawa Barat, seperti Cirebon, Indramayu, Majalengka, dan Kuningan.
Mengumpulkan para stakeholder untuk membuat suatu langkah-langkah yang konkret. Katakan umroh Jawa Barat akan kita kumpulkan di sini.
Bahkan kargo juga akan kita pusatkan di sini.
Karena industri yang ada di Jawa Barat itu sangat masif sekali.
Kita tahu bahwa ke beberapa negara, Jepang, China, Korea, itu angkutannya banyak sekali.
Kalau itu dikoordinasikan, ini akan maju dan Suta akan digunakan untuk kegunaan-kegunaan bisnis yang lain.
Hal senada diungkapkan Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil.
Menurut gubernur yang akrab disapa Emil ini, dengan meningkatkan berbagai promosi, baik umrah dan juga pariwisata,
Serta penambahan infrastruktur penunjang seperti jalan tol, dirinya optimis bandara ini akan ramai dalam 6 bulan ke depan.
Emil bahkan optimis daerah Ciayu Majakuning ini nantinya akan menjadi kawasan segitiga emas ekonomi Jawa Barat.
Setelah adanya akses tol Pelabuhan Patimban dan Bandara Kertajati.
2019 adalah tahun akselerasi BIJB.
Kuncinya sebenarnya satu, promosi.
Nah, kami akan fokus promosi, satu promosi umroh, karena ada 600 ribuan warga Jawa Barat per tahun yang punya rezeki umroh.
Tapi kebanyakan ke Cengkareng.
Nanti sedang didiskusikan dengan Pak Menteri agar yang dari Jawa Barat itu diarahkan ke sini.
Itu saja kalau berhasil akan membuat bandara ini sibuk berlipat-lipat.
Di sini banyak air terjun, banyak gunung, banyak kuliner, wisata sejarah, lain-lain.
Hanya orang tidak tahu.
Nah, itu akan kita promosikan dalam satu bulan ke depan.
Ditambah ada penerbangan dari Jakarta mulai minggu depan kan.
Nah, sehingga orang Jakarta yang lagi bete mungkin di Jakarta tinggal ke Halim, datang ke sini bisa nemu gunung, bukit, danau, dan lain sebagainya.
Nah, yang ketiga, apalagi tentunya ada bisnis yang namanya kargo.
Pasca diresmikan Presiden Joko Widodo pada 2018 lalu, hingga kini bandara terbesar di Jawa Barat ini masih minim aktivitas.
Saat ini BIJB baru melayani beberapa rute.
Di antaranya Kertajati Surabaya, Kertajati Bandar Lampung, Kertajati Semarang, Kertajati Medan, dan Kertajati Balikpapan.
ada yang berkata
Ada juga penerbangan internasional, yaitu Kertajati Madinah untuk melayani penerbangan umroh.
Rencananya mulai minggu depan akan dibuka rute baru, Kertajati, Jakarta.
Ruli Rohmat, Majalengka.